Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam waktu dekat akan melakukan uji coba aturan baru jam masuk kantor.
Penjabat Gubernur Heru Budi Hartono mengatakan uji coba ini dilakukan untuk mengurai kemacetan di ibu kota.
Dikutip cnnindonesia.com, uji coba masuk kantor akan dibagi dua, yakni pada pukul 8 dan 10 pagi.
Menurut Heru Budi Hartono, kebijakan diambil setelah mempelajari hasil pantauan di lapangan yang menunjukkan kemacetan di Jakarta terjadi mulai pukul 6 pagi.
Kepadatan terjadi saat warga dari kota penyangga seperti Tangerang, Bekasi, Depok masuk ke Jakarta.
Heru menambahkan uji coba ini dilakukan setelah melakukan survei serta mendengarkan masukan dari para ahli transportasi, Polda Metro Jaya, serta Dinas Perhubungan.